2 jam setelah dikabarkan Putri Akiditio berstatus tersangka terkait sumbangan dana.
COVID-19 senilai 2 triliun rupiah, Kepolisian Daerah Sumatera Selatan meralat status itu.
Menurut Kabid Humas Polda Sumsel Kombes Pol Supriyadi, tak ada penangkapan maupun penetapan.
Tersangka terhadap putri almarhum Akidi Tio, Herianti, pada Senin siang. Polda mengundang
Herianti terkait ada tidaknya dana 2 triliun rupiah yang akan disumbangkan keluarga Akidi Tio.
Ibu Heriati kita undang ke Polda, ya, kita undang, ya, bukan kita tangkap, ya rekan-rekan.
Sekalian, perlu digarisbawahi, kita tidak menangkap Ibu Heriati, tapi kita mengundang untuk datang ke Polda.
Untuk memberikan klarifikasi terkait dengan rencana penyerahan dana uang 2T melalui bilyet giro. Penjelasan.
Kabid Humas Polda Sumsel ini meralat pernyataan Direktur Intelijen dan Keamanan Polda Sumsel dalam
Jumpa pers yang digelar Gubernur Sumsel. Selain Herianti, Profesor Hardi Darmawan juga dimintai keterangan.
Hardi yang hadir dalam acara simbolis 26 Juli lalu itu ditunjuk sebagai perwakilan keluarga.
Akidi Tio. Hardi mengaku tak tahu apakah dana 2 triliun rupiah itu benar ada atau tidak. Hardi sendiri
Mengaku telah mengenal lama keluarga besar Akidi Tio. Mengatakan kepada saya uang itu ada katanya. Terus gimana tuh? Prof pernah melihat bentuk fisik uangnya nggak? Belum pernah lihat. Nah sekarang Profesor, dengan ini ternyata uangnya tidak ada, menurut Profesor, Profesor perlu minta maaf nggak ke masyarakat Sumatera Selatan tentang Indonesia? Ya kalau tidak ada ya minta maaf. Ah, minta maaf sudah. Iya. Oke. Pada 26 Juli lalu, keluarga Akidi Tio membuat heboh dengan melakukan donasi uang
Triliun rupiah untuk membantu penanganan COVID-19 di Sumatera Selatan. Pro kontra.
Terjadi setelah seminggu pasca penyerahan bantuan secara simbolis yang dihadiri Kapolda Sumsel.
Gubernur Sumsel, Komandan Korem Gapo, dan pejabat penting lainnya itu, dana tak kunjung diterima.
Terakhir uang dijanjikan cair pada Senin kemarin, 2 Agustus 2021. Namun hingga pukul
Siang, tak ada kejelasan. Beni Apriyadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.